Dengan asuransi ini, asuransi memang menjadi aspek penting untuk kelola risiko keuangan yang besar.
Dana darurat mungkin bisa menolong untuk kebutuhan mendadak seperti pengeluaran perawatan medis.
Kebutuhan akan asuransi kesehatan dan medis ini penting memproteksi keuangan agar tujuan finansial bisa tercapai.
Kami bahas pagi ini dengan Roby Christy, perencana keuangan dari Finansialku.
Oke, Mas Roby, ini kita bicara soal asuransi ya.
Yang penting saat ini masih banyak masyarakat yang cenderung, apalagi generasi milenial, generasi muda.
Tidak aware dengan betapa pentingnya memiliki asuransi.
Nah, dari kacamata Mas Robi sebetulnya bagaimana sih asuransi ini dibutuhkan sebelum kita sebetulnya berinvestasi ke instrumen keranjang-keranjang investasi yang lain?
Oke, terima kasih.
Jadi tadi seperti yang kita ketahui ya, sama pentingnya kita harus tahu kalau sebelum kita berinvestasi,
Kita harus aman secara keuangan.
Keamanan keuangan itu mencakup apa aja sih?
Yang pertama tadi sudah disebut dana darurat ya kan, sudah terpenuhi belum?
Terus arus kas setiap bulan sudah positif atau masih negatif, ya kan?
Terus baru kita bicara soal hutang, debt management gitu.
Boleh nggak sih punya utang?
Boleh tinggal berapa persen dan seberapa sehat utangnya seperti itu ya.
Apakah hutang-hutang yang baik atau hutang-hutang yang bisa negatif ya, produktif doang gitu.
Dan yang terakhir adalah asuransi.
Nah, ini yang paling unik nih dari semua sekian banyak produk keuangan.
Karena produk asuransi kita tahu.
Pada saat kita tidak perlu, kita bisa beli.
Namun pada saat kita perlu, biasanya kita udah nggak bisa beli.
Jadi biasanya jadinya suatu penyesalan nih, ya kan.
Dan sekarang kita juga tahu selama pandemik ini.
Asuransi itu banyak banget ya berdampak untuk menyelamatkan dari kebangkrutan finansial ya.
Apalagi kita tahu kayak bicara soal COVID ya.
Kemarin mungkin ada beberapa yang di-cover sama pemerintah.
Namun ada juga yang harus pakai biaya sendiri.
Dan namun banyak juga yang sudah tertolong.
Ya, secara finansial terhindar.
Karena kemarin kita tahu banyak banget biayanya itu hampir ratusan juta.
Apalagi yang sampai di ekstra tabung oksigen, apalagi udah sampai masuk ICU.
Jadi asuransi itu sangat-sangat penting di era pandemi seperti ini.
Seperti itu, Mas.
Lalu banyak yang kemudian memilih untuk ya nggak usah pakai asuransi.
Sudah ada BPJS Kesehatan.
Nah, ini bagaimana Mas untuk memberikan gambaran bahwa sebetulnya asuransi ini.
Masih bisa menjadi pendamping dari BPJS Kesehatan yang sudah dimiliki.
Betul. Betul banget.
Nah, sebenarnya kalau BPJS.
itu sudah ada
tapi bpjs sendiri bpjs kesehatan ya
Ini sebenarnya kan suatu program yang diwajibkan seluruh warga negara Indonesia ya.
Karena kan sifatnya subsidi silang ya.
Bagi warga ekonomi yang mampu.
Kalau bisa dia tetap bayar untuk mensubsidi yang tidak mampu.
Ya, tapi kan kita tahu Indonesia luas banget.
Dari Sabang sampai Merauke.
Tidak semua fasilitas kesehatan juga punya standar yang sama ya.
Mungkin di kota-kota besar oke, banyak pilihan.
Nah, tapi bagaimana di kota-kota yang lain gitu kan.
Nah, tentunya perusahaan asuransi kesehatan swasta ini sifatnya tadi melengkapi.
Ya, jadi kalau teman-teman merasa
Saya apa mau yang lebih di treat lebih oke.
Misalnya maunya yang dapat preferensi lebih cepat.
Ya, karena kan kalau namanya BPJS sifatnya rujukan.
Sedangkan kalau kita punya asuransi kesehatan pribadi,
Kita bisa memilih dengan siapa dan di mana rumah sakit yang kita pilih.
Jadi tetap saya sarankan tetap punya asuransi kesehatan pribadi.
Ya, justru sifatnya melengkapi seperti itu.
Oh, double nggak sih? Sebenarnya nggak double juga.
Mungkin juga beberapa saat misalnya untuk perawatan-perawatan tertentu nih.
Yang perlu intensif ya, misal kayak kemoterapi, radioterapi, cuci darah.
Mungkin teman-teman lebih prefer pakai asuransi kesehatan pribadi.
Namun di satu sisi mungkin ada yang tidak di cover bisa menggunakan BPJS.
Jadi tidak ada salahnya kalian punya lengkap gitu.
Yang penting yang tadi, kita pun kalau punya asuransi,
Ya, ada sekian persen dari keseluruhan budget income kita.
Sehingga tidak mengganggu pos pengeluaran lainnya seperti itu.
Oke, Mas Robi, asuransi kesehatan, asuransi jiwa, ada asuransi pendidikan juga.
Bahkan ada asuransi kendaraan.
Mana sebetulnya yang harus kita prioritaskan.
Skala prioritas untuk menyusun portofolio asuransi kita?
Oke, jadi dari awal kita adalah beresin asuransi kesehatan dulu.
Karena inilah yang kita bayar preminya dan kita dapat manfaatnya secara langsung, bukan orang lain.
Gila, sekarang tuh billing center ya, maksudnya kasir, tempat kasir di rumah sakit.
Jauh lebih menyeramkan daripada kamar jenazah.
Kenapa ya tadi biayanya kita nggak bisa kontrol.
Ya kan. Saya coba aja gitu kan. Kalau emang coba cerita dengar-dengar teman gitu kan.
Di demam berdarah deh, coba itu aja udah belasan pakai puluhan juta.
Tentunya itu jadi concern, apalagi kalau sampai yang penyakit kritis.
Nah, yang kedua adalah asuransi penyakit kritis.
Nah, ini cukup berbeda ya, supaya teman-teman tidak ketukar.
Kalau asuransi kesehatan itu untuk bayar tagihan rumah sakit.
Asuransi penyakit kritis ini sebagai pengganti penghasilan.
Pada saat seseorang kena penyakit kritis, dia kan tidak mampu lagi bekerja.
Namun dia perlu sejumlah uang untuk menggantikan income dia yang tidak bisa, yang hilang karena tidak lagi bekerja.
Karena waktu orang kena sakit kritis, dia perlu recovery.
Bisa berbulan-bulan hingga beberapa tahun.
Nah, masalahnya billing rumah, sorry, billing kehidupan ya kan, dapur tetap harus berjalan, anak sekolah harus tetap dibayar, hutang tetap harus dibayar.
Dan yang terakhir baru adalah asuransi jiwa.
Nah, ini yang untuk tadi memastikan keluarga yang ditinggalkan bisa tetap hidup normal.
Kalaupun kita sudah tidak ada. Seperti
Jadi asuransi kesehatan, penyakit kritis, dan asuransi jiwa.
Nah, jika ada kemudian ada perusahaan asuransi yang menawarkan tiga hal tersebut sekaligus?
Jadi itu berarti kalau produk unit link ya.
Jadi kalau asuransi tradisional itu tentunya sendiri-sendiri biasanya.
Kamu beli tiga asuransi berarti tiga polis yang berbeda.
Namun kalau untuk unit link dia punya fleksibilitas.
Kamu bisa ibaratnya mau milih nih di dalam produk ini mau asuransi jiwa doang,
Atau asuransi jiwa ditambahkan dengan kesehatan, ditambahkan kecelakaan, dan seterusnya.
Jadi kita punya pilihan.
Seperti itu sih, Mas. Jadi disesuaikan aja. Mhm.
Mas Roby, ini terkait dengan unit link menarik juga.
Banyak kemudian masyarakat yang memilih unit link ini karena bisa berasuransi sekaligus berinvestasi.
Tapi kalau melihat bagaimana perjalanan asuransi unit link di Indonesia saat ini.
Apakah kita bisa menggunakan pilihan asuransi unit link tersebut?
Atau kita lebih better ya pilih asuransi kesehatan, kesehatan aja lah.
Nggak usah ada embel-embel unit link agar bisa lebih memproteksi kesehatan kita.
Gimana sih sebetulnya, apakah unit link ini benar-benar bisa menghasilkan untuk investasi dari asuransi atau enggak sih?
Oke, nah ini yang perlu digarisbawahi, teman-teman.
Jadi produk unit link adalah produk asuransi ya yang ditambahkan produk investasi, bukan sebaliknya.
Jadi jangan sampai salah kaprah.
Jadi kalaupun investasi ini sebenarnya lebih ke arah bonus.
Misalnya kalaupun ada terbentuk, itu ya oke lah good, tapi jangan jadi prioritas utama.
Nah, banyak yang selama ini kecewa karena dipikir inilah yang utamanya nih.
Kok saya berapa tahun kok uangnya nggak berkembang, misalnya kok malah nggak sesuai seperti itu.
Karena kebalik nih mindsetnya.
Tujuan kita beli unit link adalah supaya suatu hari, ya kan, diharapkan hasil investasinya ini bisa berkembang.
Dan bisa menutupi kenaikan biaya asuransi di usia yang lebih tua, lebih senior.
Tapi emang harus jangka panjang.
Nggak bisa cuman kayak di bawah 5 tahun terus berharap uangnya berkembang, nggak gitu gitu.
Jadi jangan salah kaprah.
Untuk balik lagi, kalau soal orang lebih banyak bagus unit link atau lebih bagus tradisional,
Itu kembali lagi, tiap orang belum tentu sama.
Kembali misalnya profilnya orangnya seperti apa, sudah menikah, single atau enggak.
Terus sama budgetnya sih. Ujung-ujungnya kan budget, Mas.
Percuma dong kita dikasih itu kalau budgetnya nggak cukup buat apa?
Ya kalau saya analogikan kayak mobil deh ya, ada mobil Jepang, mobil Eropa.
Dua-duanya punya pasar tersendiri kan, bukan berarti satu lebih jelek dengan yang lain.
Bagus buat saya belum tentu bagus buat yang lain.
Ya, begitu juga dengan produk unit link ataupun tradisional.
Kembali ke kebutuhan dan budget ke klien.
Sendiri.
Oke, ini Mas Roby, kita berkaca kepada kasus yang baru-baru ini terjadi.
Ada salah satu selebritis tanah air yang kemudian tidak memahami dengan jelas.
Mungkin ya polis asuransi yang ia terima dengan premi yang ia biarkan tiap bulannya.
Nah, ini apa sih yang kita harus perhatikan saat kita mengambil polis asuransi?
Kemudian mengambil menandatangani kontrak untuk mendapatkan asuransi.
Apa yang tidak boleh miss saat kita memilih asuransi?
Oke, aku tahu mungkin buat orang awam, buset.
Buku polis tebel banget ya.
Ya kan, itu yang jadi kadang orang malas baca ya.
Tapi yang harus diperhatikan coba di ketentuan polis.
Ya kan, jadi teman-teman emang harus baca lah.
Misalnya hal-hal yang dikecualikan seperti apa.
Selama kita tidak melanggar pasal yang ada di hal yang dikecualikan.
Perusahaan asuransi mana pun pasti akan bayar.
Ya, namun pastikan lagi teman-teman, waktu kita request proposal dengan buku polis sudah jadi.
Pastikan ini sesuai apa enggak.
Jangan sampai nanti ada yang dikurang-kurangin atau ada yang ditambah-tambahkan.
Nah, kalaupun nanti udah jadi nih buku polisnya,
Teman-teman nggak usah khawatir, kalian punya hak 14 hari.
Untuk mereview isi buku polis tersebut.
Apakah sesuai dengan kesepakatan awal nggak?
Sesuai dengan proposal awal nggak?
Kalau memang dirasa tidak sesuai atau ada yang tidak cocok.
Kamu punya hak untuk mengembalikan.
Itu nanti tinggal dipotong biaya admin dari perusahaan asuransi sendiri.
Kamu yang udah dibayar akan dikembalikan full.
Karena itu emang peraturan dari OJK juga untuk punya hak mereview 14 hari.
sejak buku polis diterima.
Seperti itu sih.
Jadi kita punya satu guarantee lah ya untuk memastikan betul apa enggak seperti itu.
Mas Roby, semoga dialog kita hari ini bisa memberikan pencerahan ya kepada masyarakat.
Terkait pentingnya harus memiliki asuransi.
Jika kita ingin menentukan tujuan investasi yang lebih besar.
Agar tidak hal-hal yang tidak diinginkan bisa kita atasi, bisa kita cover ke depannya.
Untuk sementara terima kasih.
Mas Roby Christy, Senior Insurance Advisor, perencana keuangan dari Finansialku.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Salam sehat, Mas Roby.